Kamu duluan Sun. Kalau ada Ustadz Musa yang mulia dan santun gimana?
Enggak, ah, oh nggak mau. Kan kalau ada namanya.
Entah juga untuk bocah-bocah pada pulang.
Kapanan udah pada gede, udah pada tahu jalan. Ya ampun, Pak Srikiti.
Kalau anak anak belum sampai pesantren.
Insya Allah mah nggak ada apa-apa, Ustadz.
Apanan ono ada positai sama Padeh yang lagi pada nyari.
Ya kalau ketemu sama positif sama Pak De, kalau enggak?
Insya Allah mau ketemu, kan doanya begitu kudu bagus.
Iya ya, mudah-mudahan ketemu ya.
Jadi begini, Pak Ustadz.
Ini maksudnya itu. Tadi saya ketemu anak-anak nih, saya jalan sama Pade.
Nah, akhirnya Pakde berinisiatif. Saya yang bawa anak-anak ke pesantren Kunanta.
Terus Pakde langsung nyari Haikal.
Setahu saya mah yang nyari Haikal sama Pade.
Udah. Sobri, Indra, Lukman.
Kalian tahu perbuatan kalian itu melanggar peraturan.
Ya tahu lah Pak Ustadz.
Kalau di bola itu yaitu kartu merah.
Hijau, kuning, merah.
Udah. Joget.
Kalian tahu kalau melanggar peraturan itu ada hukumannya.
Ustaz.
Kalian harus menghafalkan juz.
Wow, alamak, sungguh susah. Aduh.
Fahimna, Pak Ustadz.
Kamu kok baru pulang sih, Nak?
Anu, ya kerja. Saya tadi kerja.
Oh, kerja. Syukurlah kalau kerja. Yang penting sekarang kamu udah pulang ya.
Kalian penjahat ya?
Kalian ngapain di sini?
Iya, bukan itu, Nek.
Itu anak nenek ya?
Bukan ayah saya.
Air keluar.
Keluar, keluar, keluar.
Ibu itu marah sama kita.
Nenek ada apa, Nenek? Kenapa?
Itu ada penjahat, Bu. Penjahat itu.
Oh gini, nenek ini stres karena anaknya pergi tidak pulang-pulang.
Kenapa Mister nggak bilang kalau nenek ini bukan ibunya Mister?
Ah, saya kan tadi udah mau bilang, tapi tak boleh menyakiti orang tua.
Pergi, pergi. Kamu. Mau lapor polisi. Pergi.
Siap.
Udah, assalamualaikum.
Penjahat, penjahat, penjahat.
Afwan Ustadz, sebelum makan baca doa dulu.
Astagfirullahalazim. Iya ya, Ustadz hampir lupa.
Afwan Ustadz, makanya pelan-pelan ya.
Jangan buru-buru, nanti keselak loh.
Apa lagi sih?
Afwan Ustadz, kalau rasanya kurang enak dimaafin ya Ustadz.
Gak usah nunggu Lebaran, dimaafin sekarang juga.
Ah.
Ustadz, kok kamarnya berantakan sih? Kita beresin ya.
Jangan deh, udah rapi kok.
Udah Ustadz, kita beresin aja yuk Butet.
Ini berantakan, Ustadz.
kenapa ini berantakan ustadz
eh udah deh
Apa ini tadi kok Ustazah denger ada yang jatuh ya?
Itu tadi kursi kesenggol sama Lilis ya, Lilis ya?
Kakinya udah sembuh, kok bisa berdiri?
Bocah mana lama banget lagi.
Lah ini Pakde kelihatan loyo banget, mana sendirian.
Ini Haikal mana, Pak De? Haikal mana?
Ngomel aja, orang lagi capek-capeknya.
Nggak tahu apa lagi, lemes banget.
Nyari Haikal ke mana-mana nggak ketemu.
Ya paham dong kalau saya dari luar baru capek.
Assalamualaikum, Pak.
Nah, ini dia nih.
Haikal tuh gak ketemu sampai sekarang.
Itu dia orangnya.
Maafin Haikal ya, Pak De.
Maafin saya juga ya, Pak De.
Pakde tau gak?
Cari ke mana-mana. Kamu sampai badan padri seperti ini.
Marah sama kamu.
Pade, pade, pade.
Istighfar pade.
Jangan marah mulu.
Marah temannya setan.
Ya, Pak De.
Jangan marah-marah dulu.
Haikal dan Asun sudah membantu saya.
Kau bantuin bule?
Kamu udah berbuat baik.
Kan gue ada rencana mau ke Rusia.
Ya, kemarin saya mau pulang.
Jadi aku udah gak ada pilihan lain.
Aku balik ke sini.
Karena ada juga urusannya.
Yo, kalau gitu Haikal masuk duluan ya.
Aku mau ucapin terima kasih banyak kepada kalian.
Meskipun saya tidak ketemu ibu saya.
Tapi bisa mengobati rasa rindu saya kepada ibuku.
Ya, sama-sama, Mister.
Kita ulang juga.
Ikutan seneng kok.
Udah, kita pergi dulu.
Kamu duluan Sun.
Kalau ada Ustadz Musa yang mulia dan santun gimana, Sun?
Kan kalau ada.
enggak ada asun
Gak ada Ustadz Musa.
Itu kayaknya bukan suara Ustadz Musa.
Bukan suara Pak De.
Bukan suara Mr. Sergi.
Satu, dua, tiga.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian itu dari mana aja sih?
Jadi gini Ustaz Ridwan.
Kita habis bantuin Mr. Sergi.
Nyari pasportnya, Ustadz.
Pas kita temuin paspornya udah kebakar, Ustadz.
Kita orang juga habis.
Bantu-bantu di rumah nenek yang kesepian.
Ya, neneknya agak sedikit lah.
Kalau kalian berdua itu.
Di luar sana banyak membantu orang lain ya.
Keluar dari pesantren tanpa izin.
Dan tidak mengikuti jam pelajaran pesantren.
Itu merupakan sebuah pelanggaran.
Dan setiap pelanggaran itu.
Harus ada hukum.
Ustadz akan tunggu setoran hafalan juz 30 dari kalian.
Oh.